Lagi, potret miris perundungan terhadap remaja terjadi.
Dalam video yang baru-baru ini viral di media sosial.
Seorang gadis remaja dikeroyok oleh empat orang remaja lainnya.
Korban yang tak bisa mengimbangi dan melawan.
Mendapat pukulan dan tendangan hingga tersungkur.
Diketahui, kasus pengeroyokan ini terjadi di area tribun lapangan Sinjai Bersatu.
Kabupaten Sinjai, Sulawesi Selatan, Kamis lalu.
Pihak kepolisian pun langsung menindaklanjuti kasus yang diketahui.
Melibatkan 5 orang pelajar perempuan, usianya masih di bawah umur.
Menurut kepolisian, peristiwa dipicu atas dasar kesalahpahaman.
Antara kedua belah pihak yang berawal dari chattingan kasar di media sosial.
Yang berbuntut pengeroyokan.
Si korban dan salah satu pelaku saling chatting lewat via WhatsApp.
Yang mana korban ini ada kata-kata yang tidak semestinya.
Di chattingan kepada salah satu pelaku.
Untuk itu, pelaku merasa keberatan dan menyampaikan kepada rekan-rekannya.
Dan meminta untuk bertemu kepada korban.
Dari hasil mediasi yang dilakukan,
Kasus ini akhirnya diselesaikan dengan cara kekeluargaan.
Hal ini ditandai dengan permintaan maaf para pelaku kepada korban.
Kasus perundungan seperti ini bukanlah yang pertama terjadi di Indonesia.
Maraknya kasus serupa tentu menimbulkan keprihatinan masyarakat.
Terutama orang tua.
Menurut psikologis anak, Yanda Azani, korban perundungan terutama anak usia dini.
Biasanya akan mengalami trauma yang ditunjukkan dengan perubahan perilaku.
Yang cukup ekstrim seperti menangis setiap hari, menutup diri,
Hingga enggan beraktivitas seperti biasa.
Badanku sakit, kenapa aku diperlakukan begitu gitu.
Ketika pertanyaan-pertanyaan ini tidak terjawab.
Dengan tuntas, dengan jelas, dengan ia bisa mengeluarkan emosinya.
Sambil muncul rasa nyaman yang baru dan seterusnya ya.
Belajar mempercayai orang dan lain-lain.
Nah, ketika itu tidak tuntas, maka di situlah mulai terjadi ya proses yang bibit trauma tadi ya.
Penanganan secara tepat terhadap korban bullying menjadi hal penting.
Agar anak bisa kembali beraktivitas secara normal.
Tim Liputan, CNN Indonesia.